Pokoknya Neng Atika mau pergi ke mana aja.
Atika itu lagi perawatan kulit.
Udah bang, nggak enak rasanya.
Roh boleh minta sesuatu nggak?
Pengen makan yang asem-asem, Bang.
Makanan yang asem-asem.
Lu minta yang asem asem.
Ketek abang asem.
Apaan sih, Mak, yang asem-asem?
Ini kalau enggak nih.
Kalau nggak dituruti.
Ntar anaknya lileran.
Tahu nggak dia?
Panik bener kelihatannya.
Alhamdulillah ya Allah.
Cuman disuruh nyari asinan Bogor di mana ya?
Nanya aja dah.
Pak.
Beli asinan Bogornya di mana ya?
Gue kan udah tanya tadi, lu tau gak nih?
Yang mau ke Depok tuh apa tuh namanya itu?
Lenteng Agung tuh.
Lenteng Agung kan ada di situ.
Yang jualan asinan Bogor.
Jauh amat, Mak.
Nggak ada yang deket deket sini.
Jadi si tua bangka itu kagak mau ngebatalin perjanjian taruhannya?
Emang tuh manusia hatinya udah batu.
Kagak ada punya perasaan hati nuraninya.
Ibarat kata kaku kayak buntut buaya.
Tahu kan lu buntut buaya?
Begitu dipegang aja.
Apa gua gebres aja kali itu orang kali Bari ya.
Ntar ujung-ujungnya si Sulam juga yang kena masalahnya, Bari. Aduh.
Iya nih, Dar.
Bikin pusing aja nih masalah.
Jidat gue mengkerut kayak pematang sawe.
Apa lu ngeliatin begitu sama gue?
Emang si Bare.
Kalau gue pikir-pikir, jidat lu udah kayak pematang sawah.
Lu cocoknya jadi petani, Bari.
Lu cangkul jidat lu.
Lo tanemin duit bari ya.

Biar pala lu nggak pusing lagi ubun-ubunnya, Bari.
Gue cabut dulu, Bari.
Hei, ah kebiasaan bener nih orang nih.
Ah, lo ditungguin dari tadi baru nongol.
Nih gue gagal ngebujuk abang gue batalin taruhan.
Gimana sih, Mut?
Terus gimana dong kalau begini?
Tuh dia tuh.
Kasian kan Cing Nelan kalau gagal taruhan.
Dia bisa diusir dari sini.
Pan yang kesian siapa?
Si Sulam juga dia bakal sedih.
Sekarang terserah lo nih, Mut.
Apa yang perlu gue lakuin buat ngegulung si Muhyiddin?
Eh, mana gue tahu.
Biar kata saudara gue.
Itu orang susah ditebak.
Itu sih bukan keputusan, Mut.
Jangan lu campur adukan dong.
tunggu dulu disini ya
Ini ada yang lebih penting lagi nih.
Mau ke mana ya, Yang? Rapi-rapi begini.
Atika mau nengokin Tante Ro ke rumah sakit.
Emang kenapa sih?
Ganggu aja deh.
Emang kenapa sih nggak boleh?
Abang ini ada gunanya.
Ntar kalau di rumah sakit.
Emang si Daus boleh masuk?
Abang yang jagain ya.
Bener juga sih.
Aduh, Atika.
Masa ceweknya cantik, seksi, yang nganterin.
Pakai istilah lain dong.
Atika jangan jelek.
Ya emang jelek mau dibilang apa?
tuhan enak kedengerannya
pake istilah lain
tuhan enak kedengerannya
tuhan enak kedengerannya
tuhan enak kedengerannya
Lu mau ke mana, Mut? Hah?
Itu baru gua cuci tuh.
Minjem aja pedit banget sih.
Ini buat ngantar Atika.
Ya segitunya lo.
Biar jande juga seksi.
Ibarat kata itu.
Telur. Emangnya abang dapetin empok kagak pakai perjuangan?
Abang tinggal terima beres.
Kurang ajar lo ya.
Dia datang tiap hari ke rumah gue.
Asal lo tahu aja.
Udah Mi, kagak usah dimarahin.
Si Atika secara langsung kan.
Telah membela kita.
Dari si Sulam?
Gua bukan kesel sama si Atika.
Tapi sama adek lo tuh.
Sekolahin tuh mulutnya.
Jangan kurang ajar sama gue.
Hati kamu pergi ke mana aja.
Atika itu lagi perawatan kulit.
Ntar yang ada jadi belang-belang.
Bedak juga luntur.
Enak aja.
Tadi minta antar.
Sekarang udah diusahain pakai motor.
Siapa juga yang minta diantar naik motor?
Hah, siapa?
Punyanya gini doang.
Kagak ada lain lagi.
Kalah dong sama Om Haji Sulam.
Dia punya mobil.
ini penuh perhatiannya nih
Ini penuh perjuangan.
Belum berantem dulu.
Sekarang kagak mau.
Gak menghargai ini namanya.
Pokoknya tetap gak mau.
Kagak pernah mau naik motor.
Nggak pernah nonton di film-film nih.
Kayak keluarga kecil.
Firdausku sayang.
Dunia terasa berwarna.
Ogah deh serem.
Daripada gue dianterin sama orang gila kayak gitu.
Mendingan gue naik angkutan.
Aduh, ada apa ya?
Aduh, buruan dong.
Ah, kebetulan banget ada taksi.
Atika, ke mana dirimu?
Eh, abang di sini.
Kamu mau ke mana?
Dia mau ke rumah sakit.
Ya udah kalau gitu biar abang anterin ya Rum ya.
Umi sama Abah.
Nggak sekalian ngikut aja?
Kagak sudi deh.
Mendingan gue jaga toko.
Ketahuan gue dapat duit.
Gak dapet apa-apa.
Yang ada nih kesel nih hati.
Gak usah, Bang Ramadi.
Rum bisa jalan sendiri.
Kok nggak perlu diantar.
Be.
Kagak baik lo tau gak?
Ya udah kalau gitu.
Rum berangkat dulu ya.
Begini yang gue demen.
Kirim salam ya si Rodie.
Ya mudah mudahan cepet baik.
Mah tetap aja gabuk.
Bilang aja begitu.
Kenapa sih ngeliatin aku kayak gitu?
Masalah mobil kamu.
Di rumahnya Rumana.
Pertanyaan kamu tadi pagi ya.
Kok bisa ya?
Mobil kamu ada di rumah Rumana.
Aku nginep di rumahnya Rumana.